Ratusan ulama di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat mengecam tindakan terorisme di Polsek Astana Anyar.
Mereka pun menyampaikan dukungan bagi institusi Polri untuk menindak aksi terorisme.
Pernyataan para ulama ini disampaikan setelah menghadiri istighosah massal di Polres Tasikmalaya.
Untuk mendoakan korban gempa Cianjur dan erupsi Gunung Semeru.
Forum Komunikasi Umat Beragama Kabupaten Tasikmalaya meyakini aksi terorisme bisa dicegah dengan memberdayakan rukun tetangga.
Deteksi dini dari lingkungan terkecil bisa meminimalkan terjadinya tindakan terorisme.
Dan mereka juga berharap masyarakat tetap tenang setelah terjadinya peledakan bom bunuh diri ini.
Tetap waspada, tetapi tidak terlalu takut, karena memang teror itu inginnya menakut-nakuti.
Di Tasikmalaya insya Allah kami dari FKUB sudah melatih RT, RW agar mereka itu tetap waspada.
Jangan ujug-ujug ada yang merakit bom, ada yang lain sebagainya.
Jadi kewaspadaan itu ditanamkan betul sehingga masyarakat Tasikmalaya tetap tenang, aman, tapi juga waspada.
Ini sebetulnya kurang etis lah.
Soalnya kan kejadian-kejadian ini negara kita lagi diberikan cobaan.
Dari Maha Suci. Ada lagi yang membuat keonaran ini.
Kita tidak setuju.
Mengecam berarti, Pak.
Ajaran agama apa pun tidak mengajarkan itu ya?
Tidak membenarkan kejadian ini.
Itu hal yang merusak masyarakat dan umum di bumi Indonesia ini, kita sangat menyayangkan dan mengecam.
Mudah-mudahan ini bisa diusut dengan tuntas dan kita tetap menjaga kondusivitas.
Untuk membangun nilai-nilai keagamaan yang ada di negara ini.